Kepala Desa Sadeng, Kecamatan Leuwisadeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini marah.
Saat warganya ditelantarkan di ruang UGD RSUD Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu sore lalu.
Selain kesal tak dilayani tim medis, mereka juga kesal lantaran ditolak saat meminta layanan ambulan jenazah.
Menurut kepala desa, saat korban meninggal, lebih dari 5 unit kendaraan operasional ambulan terparkir di RSUD.
Pasca insiden tersebut, pihak desa meminta layanan RSUD segera dibenahi oleh pemerintah daerah Kabupaten Bogor.
Agar tidak tebang pilih dalam melayani pasien.

Sampai meninggal di UGD. Tapi sudah didaftarkan sebagai Sudah didaftarkan.
tapi mereka tidak mengiahkan mendiamkan pasien itu sampai pasien saya bawa balik dengan mobil pribadi
Kamis siang pihak RSUD Leuwiliang membantah telah menelantarkan pasien.
Mengenai pelayanan mobil ambulans, pihak RSUD mengaku saat kejadian keluarga belum mendaftarkan.
Dan mobil ambulan yang tersedia akan digunakan untuk mengantar jenazah lain.
Yang telah terdaftar sebagai pasien.
Pada saat setelah tindakan itu tidak berhasil, kemudian pasien meninggal. Gitu.
Pada saat itu keluarga pasien yang mendaftar tadi tidak jadi mendaftar.
Artinya pasien di IGD meninggal tanpa status sebagai pasien RSUD.
Jenazah korban akhirnya dipulangkan menggunakan armada ambulan milik desa.
Warga berharap dinas terkait segera membenahi pelayanan RSUD.
Sehingga insiden pasien dan jenazah terlantar tak kembali terulang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.